Selamat pagi Nova, bagaimana situasi di Gedung Kementan Jakarta saat ini?
Selamat pagi Frida dan juga pemirsa. Memang ada yang berbeda di Kementerian Pertanian hari ini.
Karena sejak pagi tadi kurang lebih pukul 7 pagi seluruh karyawan Kementerian Pertanian.
Baik Eselon 1, Eselon 2, kemudian staf, bahkan Pak Menteri sendiri nih, Pak Syahrul Yasin Limpo.
Juga turut memeriahkan pagi hari ini dengan berjalan kaki bersama mengelilingi komplek dan juga melakukan senam pagi.
Bahkan senamnya ini menarik tadi, ada senam namanya gerakan 3 kali ekspor.
Untuk mengetahui ini seperti apa senam 3 kali ekspor ini, saya sudah bersama dengan Menteri Pertanian Pak Syahrul Yasin Limpo.
Halo, selamat pagi Pak. Tadi kayak seru banget nih Pak senamnya. Dalam rangka apa Pak?
Hari ini mengumpulkan para karyawan bersama-sama nih, Pak.
Ya, senam dan gerak jalan sehat itu menjadi bagian-bagian dari kegiatan yang harus ada.
Tidak hanya di Kementerian Pertanian, tapi tentu dalam kehidupan keseharian kita.
Kenapa? Karena sehat itu menjadi penting. Kalau sehat pikiran, sehat hati, sehat tubuh.
Tentu aktivitas kita bisa lebih baik. Oleh karena itu, di Menteri Kepertanian di mana
Saya berada setiap Jumat, Sabtu, atau Minggu, ada jalan sehat, ada senam.
Dan tentu saja kalau pilihannya senam gratis itu dalam rangka mensosialisasi.
Bahwa ada program gerakan 3 kali lipat ekspor yang harus ada di pikiran, ada di hati, ada di gerakan seluruh orang-orang yang berkait dengan pertanian.
Dan hari ini 100 hari saya bersama-sama teman-teman dan seluruh jajaran yang ada di sini.
Tentu saja ini juga menjadi momentum. Jadi ada senam reguler, ada senam setiap saat, momentum.
Dan ada momentum-momentum khusus yang juga kita sambil evaluasi dan lain-lain.
Lalu Pak, ini pencapaian kinerja Bapak ini kan ada tiga prioritas utama. Salah satunya adalah
Mensinkronisasikan data, kemudian ada beberapa hal lagi. Kemudian seperti apa nih Pak pencapaian kinerja dari Kementerian Pertanian sendiri nantinya dan evaluasi selanjutnya Pak?
Yang pertama yang paling mendasar adalah menyesuaikan seluruh data kita.
Data itu tidak boleh ada di perdagangan berbeda, di perindustrian berbeda, di BPS berbeda, di BPN berbeda, di Kementerian Pertanian, bahkan di gubernur, bupati, sampai dengan desa harus sama datanya.
Artinya data itu tentu ada margin error, data itu berkembang terus.
Tetapi paling tidak ada patokan-patokan atau single data yang kita pegang sebagai rujukan utama.
Dan itu sudah kita capai sejak 1 Januari kemarin dan ini sudah jalan.
Jadi single data itu telah kita sepakati bersama BPN, Badan Pertanahan Nasional, Kementerian, kemudian BPS dan berbagai sektor lain.
Menggunakan data valid yang ada, menggunakan random lapangan, on the spot lapangan, tapi juga dengan menggunakan IT dan pencitraan satelit.
Oleh karena itu data itu menjadi strategi.
Utama untuk mengatakan bahwa seperti ini kita berangkat, ini intervensi yang bisa lakukan.
Prediksi-prediksi atau analisa-analisa pencapaian dari data itu gitu.
Oleh karena itu ini sudah selesai.
Yang kedua, tentu saja kita dari data itu apa yang harus dilakukan.
Tidak lain jajaran pertanian yang tentu saja pertanian tidak bisa jalan sendiri.
Kerjasama dengan kementerian lain, kerjasama dengan para gubernur, bupati, sampai dengan
Kepala desa menjadi penting.
Dan kalau begitu, coba kita arahkan ke mana program kita, ke mana gerakan kita.
Kalau naik 7% ya dan semua berjalan sesuai konsep yang ada.
Tentu saja swasembada bisa dicapai lah, karena memang sebenarnya sudah kita capai, tinggal harus kita
nah kalau itu dilakukan berarti ya mudah mudahan cuaca berubah berubah juga semoga berubah semoga berubah semoga berubah

Mendukung, karena pertanian itu tergantung.
Cuaca tidak ada.
Bencana alam, tidak ada.
Serangan hama atau.
Salah prediksi yang ada. Nah, konsep-konsep.
Di ketiga dijabarkan melalui.
Downsizing ke bawah ya.
Artinya konsepsi itu tidak di Jakarta.
Saja. Konsepsi lebih banyak.
Happy-nya ada di kecamatan, namanya.
Kostratani, Komando Strategi Pertanian.
Gubernur, bupati, dan kementerian.
Untuk membicarakan, mengevaluasi.
Melihat secara langsung.
Apa yang ada. Artinya.
Menangani pertanian seluruh.
Indonesia yang besar ini.
Akan sangat sulit kalau pendekatannya.
Seperti itu. Oleh karena itu Kostratani.
Adalah solusi-solusi. Jadi kalau ada
Orang bersoal tidak bicara.
Regional, tidak bicara.
Satu provinsi, kita bicara.
Di mana di kecamatannya?
Desanya apa, sehingga kita bisa tahu.
Problem ini ada seperti apa.
Yang ketiga, dari konsep itu.
Masuk pada upaya-upaya ekspor yang lebih baik.
Setelah pembunuhan nasional ada.
Ekspor harus bisa berjalan.
Untuk komoditi ekspor sendiri, Pak,
Targetnya apa yang menjadi prioritas, kemudian negara.
Mana saja nih Pak yang nanti jadi target-target selanjutnya?
Kalau ditanya negara mana, semua negara.
Komoditas tropis yang tidak ada di negara.
Lain gitu, punya testi yang berbeda.
Punya daya tahan berbeda, punya penampilan.
Yang berbeda. Oleh karena itu.
Saya kira semua negara menjadi tujuan.
Nah, negara-negara besar banyak banget ya.
Saya kurang lebih.
Masuk kantor sini dan.
Hari ini kita sudah mencatat.
Ekspor kita di atas 100 triliun.
Kurang lebih ya.
Di atas 100 triliun itu data BPS.
Data kita lebih besar lagi.
Oleh karena itu kita.
Yakin bahwa Indonesia.
Bisa, hanya ini membutuhkan.
Pertanian tidak boleh jalan sendiri.
Butuhkan media, butuhkan.
Kita menghayo-hayo yang lain.
Bahwa tanah kita tanah subur.
Tanah ini harus bisa.
Optimal dan ini.
Hanya ada kalau kebersamaan.
Ya, gitu. Pak, lalu terakhir Pak, ini menarik nanti.
Akan ada talk show begitu yang mengundang.
Startup, kemudian juga para influencer muda ya Pak Millennials.
Ini seperti apa, Pak?
Sertakan kontribusi para anak muda.
Perannya seperti apa nih Pak bagi pertanian sendiri?
Eranya anak-anak kita yang kemungkinan banyak.
Era milenial itu mereka.
Lebih tahu era online, mereka lebih.
Tahu adalah startup mereka.
Lebih kuasai. Nah, bagi
Kementerian Pertanian dan jajaran pertanian.
Menarik dan ini menjadi peluang yang
Sangat besar. Oleh karena itu kita.
Mendorong 2,6 juta bahkan.
Dalam konsepsi kita. Oleh karena
Siapa pun startup yang mau bergabung silakan.
Orientasinya apa, kamu bisa.
Masuk bersama-sama di.
Kostratani mana gitu loh.
Dan pasti mereka akan bisa.
Ikut dengan kita.
Karena salah satu tagline kita.
Menggerakkan semua yang ada ini adalah.
Pertanian harus maju.
Pertanian harus mandiri.
Pertanian harus modern. Kalau begitu.
Startup ada di dalam modern itu.
Ada dalam kemajuan itu.
Ada dalam kemandirian anak-anak kita.
Terima kasih banyak, Pak, atas.
Waktunya dan nanti saya akan keliling-keliling lagi.
Ngeliat pameran foto, terus juga nyobain.
Buah-buahan ya Pak ya? Boleh, boleh. Siap.
Ya, Frida dan pemirsa, memang menarik banget.
Hari ini banyak banget kegiatan dan juga.
Seperti yang dikatakan oleh Menteri Pertanian.
Pak Syahrul Yasin Limpo butuh.
Dibutuhkan kerjasama kolaborasi baik.
Dari semua pihak tentunya.
Kaum milenial karena dibutuhkan inovasi.
Inovasi baru untuk meningkatkan.
Pertanian Indonesia. Kembali ke studio.
Melaporkan langsung dari
Kementerian Pertanian Jakarta.